Ternyata gue gak main-main suka sama Mawar.
Bukunya banyak amat.
Gara-gara amnesia gue jadi lupa semuanya.
Ini makanan buat kamu, Ter.
Jadi mulai sekarang aku boleh kan bikin makanan kamu setiap hari?
Wah, ya boleh lah, Angel.
Lu kok tuh mau-maunya sih?
Disuruh ngurusin apaan tuh?
Perkebunan pembibitan mawar, ha? Kebun.
Permintaan Eyang tadi, Ton.
Lo berdua ngomong kayak nganggep gue bukan Antoni deh.
Gue kan juga suka mawar.
Lagian Eyang kan udah ngabis-ngabisin duit buat beli perkebunan ini.
Masa gue nolak sih?
Gue gak mau dong bikin Eyang sedih.
Berarti sekarang kamu tuh jadi direktur perkebunan mawar gitu.
Pokoknya nanti kamu jadi wakil direkturnya ya.
Tapi kamu harus bantuin aku.
Soalnya aku takut bingung.
Kan aku belum sepenuhnya inget perawatan Mawar kayak gimana.
Ya pokoknya semua tentang Mawar.
ya ampun ton
Ya ampun, Ton. Yang penting kalau misalnya
lo harus berhati hati
Mau pingin rawat Mawar.
lo harus berhati hati
Kamu tuh harus suka sama mawarnya.
Nah, kamu kok suka sama Mawar?
Aku yakin kamu pasti gampang ngurusinnya.
Ya ampun, kamu tuh hebat banget ya.
Bayangin dong, kamu tuh berada di tengah-tengah ribuan mawar.
Ntar aku bayangin ya.
Ternyata gue gak main-main suka sama Mawar.
Bukunya banyak amat.
Gara-gara amnesia gue jadi lupa semuanya.
Warnanya merah muda.
Steve, pokoknya kita harus bantuin dia.
Si Antoni kan itu masih amnesia, ya kan?
Mungkin aja dia masih lupa banyak tentang mawarnya, iya?
Iya tahu di, cuma kita mau bantuin apaan? Kita.
Kita kan nggak tahu apa-apa.
Iya juga sih.
Ya udah pokoknya kita bantuin deh.
Pokoknya kita harus bantuin dia pokoknya, oke?
Yaudah, yaudah, yuk.
Pelit. Makasih ya.
Kamu udah sabar.
Asalkan kamu masih semangat hidup.
Aku juga udah cukup seneng kok.
Jadi lukisan aku nggak sia-sia kan?
Kadang-kadang semangat hidup aku hilang.
Tapi ngeliat ke kamu kerja keras.
Aku jadi semangat lagi.
Boleh, nggak apa-apa, silakan.
Kamu itu tahu tentang Mawar ya?
Sampai jenisnya aja kamu sampai tahu.
Sama Mas ya. Dulu.
Kata nenek Sonya, Mang Dudung yang ngajarin saya nanam mawar.
Betul, Tuan. Saya Mang Dudung, Tuan.
Kalau gitu langsung aja yuk.
Udah mulai belajar nanamnya ya?
Dari mana aja sih lu, Di?
Sorry, tadi kan gue baru jemput si Rani.
Aku mau permisi dulu ya.
Aku cuma mau lihat truk pupuk doang loh.
Kamu di sana ya nunggu sama Rani ya.
Kamu gak mau ketemu sama Rani?
Ton, aku tuh tetap sama keputusanku.
Ya udahlah, terserah kamu. Yuk.
Katanya ada truk pupuk mau datang.
Iya betul, Tuan.
Lewat di sebelah barat sana karena mau diberi pupuk dari daun-daun yang busuk, Tuan.
Untuk ditanami mawar, Tuan.
Terus truknya belum datang?
Sudah, Tuan, lewat pintu sebelah barat.
Karena tanah sebelah sana kan sudah diberi pupuk, Tuan.
Oke, kalau gitu aku mau ke sana dulu ya.
Baik, Tuan, baik, Tuan. Nanti saya menyusul, Tuan.
Di, janji ya, kita bakal sama-sama terus.
Iya, iya. Aku juga janji kita akan sama-sama terus.
Sampai akhir hayat.
Aku tahu salahku emang besar banget.
Aku tuh udah ngeraguin kamu dan ikut-ikutan nyalahin kamu.
Tapi sekarang aku udah sadar.
Masa sih kamu tuh gak mau maafin aku, sahabat kamu dari bayi?
Mama papaku emang masih nyalahin kamu.
Tapi aku tuh udah berusaha sekuat tenaga aku buat belain kamu.
Kamu gak kenapa-napa kan? Enggak, Ken, aku gak.
aku akan nampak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
aku akan nampak
aku akan nampak
aku akan nampak
Sampai jumpa.